Kementerian Kesehatan telah mengeluarkan surat edaran mengenai kasus hepatitis akut yang tidak diketahui etiologinya atau penyebabnya. Vaksinasi yang diberikan ke 199.
Gejala penyakit hepatitis akut ini antara lain peningkatan enzim hati dan gejala gastrointestinal.
Yang dapat berupa perubahan warna urin menjadi gelap, ya, berwarna seperti Coca-Cola, ya, dan atau fesesnya pucat.
Kemudian pada tahap yang lebih lanjut bisa terdapat kuning pada mata dan pada kulitnya.
Kemudian bisa terjadi gejala gatal, bisa disertai nyeri sendi atau pegal-pegal, mual dan muntah, atau nyeri perut.
Kemudian anak merasa lesu, lelah, lemah, dan kehilangan nafsu makannya.
Kemudian bisa juga disertai dengan gejala diare.
Serta gejala yang berat disertai dengan penurunan kesadaran dan juga bisa terjadi kejang-kejang.
Melalui pemeriksaan laboratorium, angka tes SGPT dan SGOT pasien hepatitis akut bisa di atas 500 unit per liter atau lebih dari 10 kali nilai normal.
Data Kementerian Kesehatan per 9 Mei 2022, ada 11 pasien anak dengan dugaan hepatitis akut dan 4 orang masih menunggu hasil pemeriksaan.
Dari 15 kasus hepatitis yang tengah diamati secara intensif, 5 di antaranya meninggal dunia.
Sampai sekarang kondisinya di Indonesia ada 15 kasus. Ya.
Di dunia yang paling besar ada di Inggris 115 kasus, kemudian di Italia, Spanyol, dan juga di Amerika Serikat.
Hingga Kamis 12 Mei belum diketahui penyebab penyakit menular ini dan proses penelitian mendalam masih berlangsung.
Meski penyakit ini masih misterius, kita bisa melakukan upaya pencegahan.
Agar tidak terkena penyakit yang menular melalui saluran pernapasan dan pencernaan ini.
Perilaku hidup bersih dan sehat atau PHBS adalah kuncinya.
Pandemi COVID-19 memang mengajarkan kita mengenai peranan besar dari menjaga perilaku hidup bersih sehat.
Dan juga menerapkan protokol kesehatan yang ketat untuk terhindar dari penyakit menular, termasuk penyakit hepatitis akut ini.
Dan Ikatan Dokter
Anak Indonesia pun memberikan beberapa tips untuk mencegah terjangkitnya penyakit hepatitis akut.
Yang pertama adalah mencuci tangan dengan sabun dan benar.
Yang kedua, meminum air bersih yang matang.
Yang ketiga, makan makanan yang bersih dan matang penuh.
Keempat, membuang tinja dan atau popok sekali pakai pada tempatnya.
Kelima, menggunakan alat makan sendiri-sendiri.
Dan keenam, memakai masker dan menjaga jarak.
Warga juga disarankan untuk menghindari menggunakan kolam renang umum untuk saat ini.
Dan segera memeriksakan diri ke fasilitas kesehatan bila mengalami gejala-gejala.
Seperti penyakit kuning pada kulit dan mata, mual, diare, dan nyeri.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.